Aku seperti orang buta yang jatuh ke dalam jebakan Radit.
Karena dulu aku gak pernah dengerin dia.
Dia pasti bakal terguncang.
Tadi ada orang kaya yang lagi ingin merayakan kebahagiaan anaknya.
Buat ulang tahun sama anak yatim.
Saya ingin merayakannya sehari aja.
Gak bisa, Bella harus ngelembur.
Nanti bayarannya dibayar double sama Bapak.
Bukannya saya menolak rezeki.
Saya kasihan kalau saya nggak ngerayain ulang tahunnya, Pak.
Ya udah kalau gitu nggak apa-apa.
Tapi bayarannya Bapak bayar besok ya.
Saya ingin membelikan sesuatu untuk anak saya.
Kemarin kamu minta pekerjaan.
Mau ndak ngantar barang itu?
Kalau nggak mau kamu saya pecat.
Iya, Pak ya.
Hari ini Syifa nemenin mama kerja dulu ya.
Adik kamu itu kamu belain.
Dia nggak peduli sama kamu.
Bahkan gak ada yang peduli sama kamu di rumah ini.
Ngapain kamu belain adik kamu?
Dan aku pengen denger.
Dari mulut kamu, kamu bilang cinta sama aku.
Ngomong.
Mulai sekarang kamu harus janji sama aku.
Kamu gak akan pernah ceritain ke siapa pun.
Soal hubungan Gavin sama Cynthia.
Kenapa kamu malah ngebelain?
Karena Gavin itu sahabat aku.
Sekarang kamu udah ngerti kan?
Jangan bikin aku kasar sama kamu.
Pasti dia ngantuk banget.
Kamu harus ikut mama putar-putar.
Bentar lagi kita sampai ya.
Nanti kita ke taman.
Beli hadiah buat Syifa.
Udah pulang, Pak?
Tolong kasih tahu sama nenek.
Atau Belina.
Oh, nggak usah, Pak.
Biar aku aja.
Tadi Mama kirim pesan.
Kalau misalkan Papa butuh bantuan,
Biar aku aja.
Ya udah. Bentar ya, Pak.
Kok kamu diam aja?
Kalau sampai Reina ngomongin soal kejadian tadi.
pakai kamu diam aja
pakai kamu diam aja
Oh iya.
Papa punya sesuatu buat kamu.
Yuk, ikut Papa.
Papa mau kasih buat kamu.
Mereka ngomong di kamar lagi.
Aku harus kasih tahu Radit.
Sekarang Reina sama Papa Arta lagi ngobrol berduaan di kamar.
Aku takut kalau Reina ngebocorin semua rahasia kita.
Cari masalah itu perempuan.
Kamu bisa lebam seperti itu? Ayo jawab, Raina. Cerita sama Papa. Kamu harus jauhi laki-laki itu. Dia bukan orang yang baik.
Radit, berapa banyak lagi perempuan yang akan kamu jadikan korban?
Belum cukup, adikku.
Adikku yang waktu itu umurnya terlampau jauh dari kamu.
Kamu nikahi. Kamu bawa pergi dari keluarga aku.
Kamu biarkan dia meninggal secara perlahan.
Belum cukup, Radit.
Berarti memang kamu mengincar perempuan-perempuan muda ya?
Perempuan-perempuan yang masih lugu.
Bukan cuma muda, Tante.
Tapi dari keluarga kaya, karena memang itu tujuannya.
Mulai sekarang kamu harus janji sama aku.
Kamu gak akan pernah ceritain ke siapa pun soal hubungan Gavin sama Cynthia.
Ternyata mereka semua benar.
Aku seperti orang buta yang jatuh ke dalam jebakan Radit.
Sekarang apa yang harus aku bilang sama papa?
Karena dulu aku gak pernah dengerin dia.
Dia pasti bakal terguncang.
Tadi Cynthia bilang katanya tangan kamu terluka.
Kenapa sih kamu gak hati-hati?
Aku obatin ya.
Biar aku yang ngobatin di kamar ya, Pak.
Satu persatu sumpah Syairah.
Mulai menjadi kenyataan.

Sakit apa-apa, Dok. Saya tuh cuma mikirin anak saya dan cucu saya yang hilang, wajar.
Kan kalau saya mikirin mereka?
Iya, Ma. Tapi Mama tetap harus diperiksa dulu ya, Ma ya.
Nur, kamu tuh gak tahu mama ya.
Kamu kok malah bawa mama ke sini sih?
Ma, Bella sama Syifa itu nggak hilang.
Mereka cuma memilih hidup sendiri aja di luar sana, Ma.
Kan itu emang sudah keputusannya Bella, Ma.
Sekarang itu Bella itu nggak punya tempat tinggal. Dia tuh.
Coba kalau aja Mas Darman masih hidup.
Pasti nggak akan kayak gini kejadiannya.
Ini semua tuh gara-gara keluarga Arta.
Nuh, kalau kamu nganterin Mama untuk cari Bella, Mama sendiri yang ke sana.
Mama yang cari.
Mama, Ma tunggu, Ma. Mama.
Mama pasti terguncang lagi mikirin aku.
Aku banyak berdosa sama mama.
Apa aku harus mengejar Mama?
Tapi aku takut terjadi apa-apa sama mama.
Aku bisa mungkin berdosa kalau itu terjadi.
Aku hanya bisa membuat mama sedih.
Hanya bisa memberikan kesengsaraan sama Mama.
Seharusnya mama gak seperti ini.
Mama berhak untuk bahagia.